Ya, ada catatan dari KPAI mengenai Hari Pendidikan Nasional, yaitu adanya konsep dari Nadiem Makarim, yaitu Merdeka Belajar.
Ini nilai masih perlu dievaluasi karena ada catatan dari KPAI yaitu terlalu mengejar ketercapaian kurikulum.
Kemudian fokus pada kognitif dan siswa diberatkan dengan banyaknya tugas.
Ini yang menjadi catatan dari Kementerian Kebudayaan Nasional.
Sepertinya hal hal tersebut memang terjadi sepanjang masa ya.
Mungkin dengan kehadiran menteri baru punya pandangan lain, punya cara lain.
Karena zaman kita dulu ingat nggak sih buku paketnya berapa kilo?
Terus PR-nya juga banyak.
Tapi mungkin dengan apa ya, dengan revolusi yang baru atau pencapaian-pencapaian baru, ide-ide fresh mungkin dari Nadiem Makarim yang backgroundnya juga seorang pengusaha.
Kita lihat seperti apa gebrakannya.
Selanjutnya masih terkait dengan Hardiknas 2020.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan meminta agar proses belajar mengajar yang melibatkan
Guru, orang tua, dan murid selama masa pandemi COVID-19 bisa berlangsung dalam suasana kondusif tanpa memberatkan anak didik.
PLT Dirjen Pendidikan Dasar Menengah Hamid Muhammad mendorong pembelajaran secara daring dalam proses belajar mengajar di masa pandemi ini.
Selain itu, proses pendidikan diminta berlangsung tanpa target pencapaian kurikulum.
Hamid meminta para guru tidak memindahkan semua kegiatan belajar yang biasanya ada di sekolah ke rumah.
Tetapi para guru diharapkan memilih materi-materi esensial.
Yang perlu dilakukan anak didik di rumah.
Guru juga diminta memberikan pendidikan kecakapan hidup yang sifatnya kontekstual sesuai dengan kondisi rumah murid.
Hal ini seperti pengertian, pencegahan, dan cara agar tidak terjangkit COVID-19.
Pelajaran di rumah ini harus sesuai dengan minat dan kondisi masing-masing anak-anak kita.
Jadi jangan disamaratakan untuk semua anak.
Memperhatikan semua kondisi yang ada di lingkungan anak-anak.
Termasuk juga akses terhadap internet.
Kemudian yang keempat itu tugas-tugas dan seterusnya itu tidak harus dinilai seperti biasanya.
Tapi penilaiannya itu lebih banyak bersifat kualitatif dan sifatnya memberikan motivasi kepada anak-anak kita.
Jadi empat hal inilah yang jadi patokan bagi semua guru untuk melaksanakan pembelajaran di rumah.